Senin siang, beras di Pasar Rakyat Batu Cermin, Labuan Bajo terpantau dijual seharga Rp14.000 per kilogram atau Rp700.000 per 50 kilogram.
Sebelumnya harga beras per 50 kg berkisar antara Rp500 hingga Rp550.000.
Kenaikan yang signifikan ini terjadi sejak awal Maret dan menuai keluhan warga.
Kita bilang harga emas tidak begitu naik tiap hari. Kalau beras ini luar biasa.
Setiap hari naik, tidak main-main naiknya, setiap hari 50.000.
Menurut saya harganya sudah melonjak naik sekali ya. Sangat-sangat ini apa namanya, mahal juga sih.
Para pedagang mengaku naiknya harga beras ini dipengaruhi oleh naiknya harga sewa.
Kendaraan yang digunakan untuk mengangkut beras yang mereka beli dari para produsen.
Sejak bensin dan solar itu naik, memang tidak ada pengumuman dari ini, dari apa namanya, dari dinas atau dari apa.
Tapi kan sendirinya yang penarik kendaraan kasih naik.
Sementara itu, Kepala Dinas Perdagangan dan Perindustrian Kabupaten Manggarai Barat, Gabriel Bagung mengatakan,
Kenaikan harga beras ini tidak bisa diintervensi oleh pemerintah. Lere betul unahaun.
Namun salah satu solusi yang akan dilakukan pihaknya adalah dengan melakukan operasi pasar murah.
Untuk meminimalisir gejolak kenaikan harga beras di pasaran.
Dan meski harga beras terus melonjak, Pemkab Manggarai Barat menjamin
Ketersediaan atau stok tetap aman dan tidak terjadi kelangkaan beras.
Kenaikan harga sejumlah bahan pangan jelang Ramadan juga terpantau terjadi di Pasar Baru Kabupaten Tuban, Jawa Timur.
Senin pagi.
Harga daging ayam kini dijual Rp70.000 per kilogram atau naik Rp2 hingga Rp10.000 dari harga sebelumnya.
Sementara harga daging sapi masih relatif stabil.
Kenaikan harga juga terjadi di pasar tradisional rel Kota Tasikmalaya, Jawa Barat.
Senin pagi sejumlah komoditas pertanian naik 30 sampai 50%.
Cabai merah naik dari Rp30.000 menjadi Rp50.000 per kilogram.
Cabai domba naik drastis dari Rp50.000 menjadi Rp100.000 per kilogram.
Harga bawang merah juga naik dari Rp27 menjadi Rp35.000 per kilogram.
Serta harga bawang putih naik dari Rp25 menjadi Rp30.000 per kilogram.
Masyarakat berharap pemerintah segera menggelar operasi pasar agar harga stabil.
Terlebih semakin mendekati bulan Ramadan yang biasanya harga akan terus melonjak.
Tim Liputan CNN Indonesia.